Karena beta tidak mau.
Repot soal perasaan.
Apa pun jawaban Farel dan Nona Riva.
Beta harus kuat.
Kalau itu tidak sesuai dengan beta punya harapan dan cita-cita.
Silahkan jawab.
Nona sama Farel ini lagi bercanda beta toh?
Beta tahu itu.
Kita nggak bercanda.
Gue sama Riva emang udah jadian.
Beta tidak boleh menangis.
Beta harus simpan air mata beta ini.
Sampai saat beta lulus nanti dari negara IPS.
Gue sama sekali gak ada niatan.
Nembak Riva pas gak ada lo.
Tapi kemarin terjadi gitu aja, Div.
Pas gue lagi berduaan sama Riva.
Salah saya sih, Tante. Jadi tadi itu kan saya bikin kejutan buat Michelle.
Saya temuin tuh Michelle sama orang kreatif GTV. Orang kreatif GTV ini minta Michelle buat jadi bintang.
Tamu di salah satu acara. Nah, Michelle-nya ini nolak. Dia bilang dia nggak mau karena nggak mau terkenal. Padahal kan menurut saya ini kan kesempatan emas, Tante, buat Michelle. Dia jadi
Bisa ngembangin bakatnya di situ. Sayang banget kalau nggak diambil. Iya sih, tapi kamu tahu El kayak gimana.

Tidak apa-apa kau?
Katorang berdua ini kan sudah sepakat toh.
Kalau katorang harus bersaing sehat.
Mengutamakan persahabatan katong.
Karena ale deng beta tahu.
Bukan hanya sekedar cinta saja.
Lo emang sahabat terbaik gue, Div. Nona Riva.

Yang mencintai orang lain.
Tapi katorang sendiri tahu.
Kalau orang itu lebih mencintai orang lain.
Cepat move on. Karena
Repot soal.
Perasaan galau ini.
Nadif, lo itu emang sahabat gue.
Gue bakal selalu.
Dan gue bakal selalu support lo, selalu dukung semua pilihan lo.
Begitupun juga beta, nona.
Beta selalu memahami dan selalu mengerti Nona Riva yang paling cantik. Jangan.
Gak boleh loh. Kasih tahu.
Kangen kembar kan jadinya.
Gue orang yang paling berhak atas Rara.
Karena Rara adalah calon tunangan gue.
Dan gue pilih oleh orang tua Rara untuk jadi jodoh Rara.
Benar apa yang diomongin Vero.